Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto bertemu Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh Minggu malam.
Di kediaman Surya Paloh di kawasan Permata Hijau, Jakarta Selatan.
Hasil dari pertemuan tersebut menyatakan tiga poin utama dengan nama Silaturahmi Kebangsaan.
Prabowo ditemani Wakil Ketua Umum Gerindra Edi Prabowo dan Sufi Ahmad Dasko.
Serta Sekjen Gerindra Ahmad Muzani.
Pertemuan berlangsung sekitar 2 jam. Prabowo mengaku ia dan Surya Paloh
Bertukar pandangan mengenai isu nasional saat ini.
Keduanya sepakat untuk mengedepankan kepentingan bangsa dan negara di atas kepentingan apa pun.
Sementara Surya Paloh membantah jika pertemuan keduanya membahas persoalan isu kabinet.
Pada pemerintahan Joko Widodo Maruf Amin.
Keduanya menyatakan bahwa hal tersebut sepenuhnya menjadi hak prerogatif Presiden Joko Widodo.
Terima kasih kepada Pak Surya Paloh, sahabat selama dari kecil.
Sama tokoh-tokoh dari Nasdem, Pak Siswono.
Senior saya. Kami ini hubungan sudah cukup lama, ya, bersahabat.
Kadang-kadang juga berbeda, kadang-kadang berseberangan.
Tapi dalam suasana cinta tanah air, kita satu, kita cinta negara ini, cinta bangsa ini.
Tadi kita bahas, kita menemukan titik-titik.
Persamaan yang baik, kita tidak ingin Indonesia rusak.
Kita tidak ingin negara kita pecah belah.
Dan kita sepakat untuk menjaga keutuhan dan persatuan nasional.
Dan kita sepakat untuk menempatkan kepentingan nasional di atas segala kepentingan.
Saya kira demikian.
Terutama antara Mas Prabowo dengan diri saya.
Semuanya mempunyai satu kesamaan pandangan, pikiran, dan emosi yang sama.
Bahwasanya kepentingan bangsa harus diletakkan di atas kepentingan kepentingan lain.
Termasuk kepentingan kedua partai politik ini.
Ini harapan kami dan kesadaran kami.
Jadi kalau permasalahan apakah ada.
Membicarakan masalah menteri, kabinet.
Mau jawaban yang jujur kan?
Sejujurnya saya harus katakan nggak ada.
Suasana batin saya malam ini.